Di nomor final individual recurve putri, atlet Jawa Timur Diananda Choirunisa Haris berhadapan dengan atlet Papua Reza Octavia.
Pertarungan antar dua atlet pelatnas ini berlangsung ketat hingga harus diselesaikan lewat babak shoot off.
Diananda akhirnya memenangkan pertandingan dan berhak meraih medali emas setelah anak panahnya lebih dekat ke sasaran dibandingkan dengan lawannya.
Dari ranking 1, 2, 3, 4-nya juga pelatnas gitu kan. Jadi ya sebenarnya udah tahu kekuatan teman yang di pelatnas itu gitu. Di final individual recurve putra, atlet Jawa Tengah Alfianto Bagas bertemu dengan rekannya sesama atlet pelatnas asal Jambi, Hanif Wijaya.
Bertanding di bawah cuaca panas terik, Hanif mampu tampil lebih tenang.
Hanif mampu mengungguli Alfianto.
Dan mengakhiri pertandingan dengan kemenangan 6-2. Dia kan teman satu tim saya juga waktu kemarin kan di Pelatnas, cuman saya kan orang keempat. Ya, pembuktian lah buat saya.
Final nomor beregu recurve putra dan putri rencananya akan berlangsung pada Selasa 5 Oktober.